Koalisi Masyarakat Sipil menolak rencana penghapusan analisis dampak lingkungan.
Dan izin mendirikan bangunan yang diwacanakan Menteri Agraria.
Dan Tata Ruang Sofian Jalil serta wakilnya Surya Chandra.
Wacana tersebut dianggap dapat merusak lingkungan serta bertentangan.
Dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Rencana penghapusan analisis dampak lingkungan.
Dan izin mendirikan bangunan yang diwacanakan Menteri Agraria.
Dan Tata Ruang Sofyan Djalil serta wakilnya Surya Chandra.
Mendapat penolakan keras dari Koalisi Masyarakat Sipil Peduli Lingkungan.
Koalisi masyarakat sipil yang menolak wacana itu adalah YLBHI,
Jaringan Advokasi Tambang, serta Indonesian Center for Environmental Law.
Menurut Koalisi Masyarakat Sipil, wacana penghapusan

Mempercepat kerusakan ekologis dan sosial di Indonesia.
Ketua Kampanye dan Jaringan YLBHI Arif Yogiawan.
Bersama Koalisi Masyarakat Peduli Lingkungan lainnya menuntut.
Pemerintah membatalkan peraturan yang bertentangan dengan prinsip.
Perlindungan Lingkungan Hidup.
Ia juga meminta pemerintah mengedepankan perlindungan lingkungan hidup.
Di atas kepentingan ekonomi.
Menyatakan keberatan dan jika.
Betul, rencana untuk menghilangkan AMDAL dan IMB.
Maka sesungguhnya ini adalah proses untuk.
Mempercepat kerusakan ekologis, juga untuk mempercepat kerusakan sosial.
Sementara itu, Ketua Koordinator Jaringan Advokasi Tambang.
Menilai wacana penghapusan AMDAL dan UMB bertentangan dengan
Peraturan Perundang-undangan Pasal 39 Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2009 Ayat 1.
Yang menyatakan izin usaha pertambangan eksplorasi pertambangan mineral batubara.
Pasal 39 di dalam Undang-Undang 4 tahun 2009 huruf N ayat 1.
Dinyatakan bahwa justru izin usaha pertambangan eksplorasi.
Pertambangan mineral batubara wajib memiliki AMDAL.
Jadi kami melihat bahwa bukan hanya berbahaya bagi lingkungan hidup.
Dan juga berbahaya bagi keselamatan rakyat.
Peraturan menteri yang keluar yang sekarang udah.
Melegitimasi tidak perlu AMDAL bagi eksplorasi ya.
Walaupun masih dibatasi bagi eksplorasi.
Itu sendiri udah melanggar peraturan atau perundang-undangan yang lain gitu.
Di sisi lain, Deputi Direktur Icel Reynaldo Sembiring menilai
Wacana penghapusan AMDAL dan IMB dapat mengancam para pelaku usaha.
Masyarakat dan pemerintah daerah.
Lantaran wacana itu bertentangan dengan undang-undang lingkungan.
Jadi sebenarnya pelaku usaha juga terancam di sini.
ini mengerikan bagi saya

Jadi nggak cuma pelaku usaha, masyarakat sudah pasti.
Terancam, pelaku usaha terancam, terus apa lebih terancam lagi pemerintah daerah.
Sebelumnya, Menteri Agraria dan Tata Ruang Sofyan Djalil.
Serta Wakil Menteri ATR Surya Chandra sepakat.
Untuk mewacanakan penghapusan IMB dan juga AMDAL.
Alasannya, IMB dan AMDAL dinilai dapat menghambat proses investasi. Maksudnya.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta. Dan untuk membahas bagaimana kemudian pro kontra penghapusan IMB dan
Hadir di studio Renaldo Sembiring, Deputi Direktur Indonesian Center.
News. Dan juga kita terhubung dengan Wali Kota Bogor melalui sambungan telepon, Pak Bima Arya. Selamat
Kita ke Mas Dodo dulu, Pak Bima.
Tadi statement Mas Dodo cukup keras begitu.
Ada ancaman dan konsekuensi logis yang mengerikan.
Ini spesifiknya apa kalau kemudian IMB dan juga AMDAL ini dihapuskan begitu?
Saya pertama coba akan fokus lebih banyak dulu di AMDAL.
Baru nanti akan sedikit ke IMB.
Pertama memang kalau yang mau saya coba selalu telusuri adalah.
Dan saya coba lacak, memang sebenarnya akar masalahnya ini apa sih?
Apakah memang benar-benar AMDAL itu yang menjadi faktor penghambat investasi.
Atau sebenarnya AMDAL ya sebagai sebuah instrumen ya.
Atau sebenarnya dalam prosesnya itu ada masalah di manusianya.
Misalnya birokrasi atau pungli atau mungkin juga masalah data di situ. Nah.
Itu yang pertama.
Nanti yang kedua justru saya akan bicara mengenai RDTR.
Tapi begini, ketika kita tidak punya AMDAL.
Maka tadi juga sudah ada cuplikan tayangan.
Intinya akan ada resiko resiko yang kita tidak bisa lagi identifikasi.
Itu yang pertama yang menjadi soal gitu.
Bahwa ketika ada AMDAL, AMDAL itu kan sebenarnya penting sebelum adanya sebuah usaha berjalan.
Ketika misalnya usaha belum berjalan.
Maka dia sudah akan punya data-data nanti kalau misalnya ada dampak-dampak.
Yang akan terjadi, baik itu dampak lingkungan atau dampak sosial ketika usahanya berjalan.
Maka dia bisa kelola dengan ada AMDAL sebenarnya di situ.
Kalau dinyatakan memang nanti amdalnya layak gitu.
Jadi AMDAL itu penting untuk mengelola itu.
Nah, bayangkan saja kalau misalnya AMDAL tidak ada.
Maka pelaku usaha atau pemerintah atau masyarakat misalnya kita semua gitu.
Kita tahu dari mana nanti resiko resiko akan muncul gitu.
Dan pertanyaan berikutnya adalah apakah kita akan sejalan dengan misalnya komitmen-komitmen.
Misalnya Indonesia yang emang ingin katakanlah lebih pro terhadap lingkungan.
Komitmen kita di agenda agenda global seperti itu.
Dan yang lebih mengerikan lagi bagi saya adalah ini mau diganti dengan sebuah rencana RDTR.
Yang sampai sekarang itu belum sama sekali, masih sebatas wacana.
Dan kita belum jelas sebenarnya RDTR ini mau sespesifik apa dan mau seperti apa instrumennya. Itu pertama.
Jadi menurut Anda walaupun ini kemudian ada persoalan investasi di sana.
Tapi perlu diidentifikasi lebih spesifik di mana persoalan AMDAL atau IMB ini yang harus dicermati begitu.
Apakah di prosedurnya atau syarat syaratnya begitu ya?
Sehingga kemudian ini harus jelas dulu begitu.
Karena saya sebenarnya seperti ini, kalau emang kita beranggapan bahwa atau pemerintah merasa bahwa AMDAL, IMB penghambat investasi gitu.
Saya kemarin pada saat konferensi pers di LBHI, saya katakan bahwa negara-negara di ASEAN.
Semua juga pakai AMDAL.
Bahkan misalnya Vietnam gitu kan, di mana kemarin tuh presiden sempat kesal gitu karena beberapa investor dari Cina pindah ke Vietnam gitu.
Vietnam juga pakai AMDAL.
Jadi kenapa jadi AMDAL yang kita permasalahkan sebenarnya gitu kan? Ini, Pak.
Negara-negara lain juga semuanya pakai AMDAL walaupun berbeda-beda namanya.
Tapi semuanya punya analisis untuk mengidentifikasi dampak lingkungan pra kegiatan.
Dan itu penting gitu.
Karena kalau itu nggak dilakukan, saya rasa ini bukan masalah lingkungan saja.
Perusahaan juga akan merasa akan mendapatkan kerugian ya.
Bayangkan saja dia tidak punya informasi.
Yang paling fatal adalah ketika misalnya nanti terjadi sebuah dampak, dia bisa digugat atau diproses hukum, dia nggak punya defense.
Karena dia sama sekali tidak punya informasi yang dia bisa gunakan.
Kalau peraturan menteri nggak kuat begitu?
Bagi saya kan peraturan menteri itu bicara sebuah, dia sifatnya adalah general rules ya.
Sebuah aturan sifatnya sangat umum gitu.
Dan AMDAL ini kan bicara proyek sangat spesifik sekali.
Oke, kita sudah dapat poinnya.
Saya ke Pak Bima.
Pak Bima, tadi ada konsekuensi logis dan juga sesuatu yang mengerikan dijelaskan oleh Mas Dodo tadi.
Bahwa kemudian ini akan banyak dampak mudaratnya begitu.
Kalau di Bogor sendiri sebagai kepala daerah yang memang terkait bagaimana kemudian menerima sebuah investasi.
Apakah syarat AMDAL dan IMB ini juga cukup mengganggu atau bagaimana sebenarnya?
Jadi gini, pertama kita harus hati-hati.
Jangan terlalu cepat mengambil kesimpulan bahwa yang menghambat investasi adalah karena adanya IMB atau AMDAL.
Saya to the point aja, masalahnya bukan di IMB atau AMDAL-nya sebetulnya.
Masalahnya adalah proses yang uncertain, penuh dengan ketidakpastian berbelit-belit, terutama AMDALnya.
Di kota itu diperlukan.
Mekanisme pengendalian dan pengawasan itu harus.
Untuk memastikan adanya keseimbangan antara pertumbuhan ekonomi, pembangunan, dan aspek keberlanjutan atau sustainability.
Pembangunan berwawasan lingkungan.
Kalau enggak ya hancur semua.
Jadi saya tidak bisa membayangkan kalau IMB dan AMDAL dihapus hanya bergantung kepada RDTR.
Pertama, RDTR ini masih sangat rumit.
Sebagian besar kota di Indonesia belum memiliki itu.
Prosesnya masih panjang.
Yang kedua, RDTR kan lebih kepada instrumen perencanaan.
Tidak bisa merangkap sebagai instrumen pengendalian atau pengawasan.
Ya, saya pengalaman di Kota Bogor itu sangat sulit untuk memastikan bahwa pengendalian pengawasan itu berjalan dengan baik.
Jadi kita punya keterbatasan personil di PUPR misalnya.
Di Perumkim juga terbatas.
Pol PP juga terbatas gitu.
Nah, sekarang mau dilepas saja hanya berlandaskan RDTR.
Menurut saya nggak bisa.
Jadi bagi saya IMB mutlak diperlukan untuk memastikan kelaikan bangunan dan lain-lain.
AMDAL juga tetap harus ada, tetapi prosesnya disederhanakan.
Karena sekarang ini ketika berbicara proses AMDAL, ini di situ ada apa namanya, ada komisi AMDAL, ada di situ juga akademisi.
Kemudian ada juga pihak-pihak lain.
Waktunya nggak jelas, biayanya juga nggak jelas.
Nomenklaturnya juga kebanyakan.
Klhs, ada lain-lain lah.
Kalau di Bogor sendiri bagaimana sih sebenarnya untuk syarat untuk memenuhi sebuah AMDAL atau IMB ini?
Karena kan kalau tiap kota dan kabupaten ini kan beda-beda nih.
Apa syarat yang sebenarnya menurut Anda tidak perlu begitu? Apanya yang beda-beda? Enggak.
Apanya yang beda-beda?
Ya semuanya kan harus ada prosesnya.
Ada IMB-nya, ada proses AMDAL-nya.
Ya, yang berbeda adalah misalnya begini, kalau IMB itu domain pemerintah kota.
Saya bisa pastikan kalau IMB di Bogor itu maksimal

Nah, tetapi kalau AMDAL itu kan tidak sepenuhnya.
bisa ditentukan oleh pemerintah kota
ini yang harus disederhanakan

jadi kalau itu yang diperlukan dari pemerintah kota itu bisa diperlukan dari pemerintah kota
ini yang harus disederhanakan

ada karyawan ke mana

Gitu. Jadi ada.
ini nungguannya ada karyawan
jadi ada karyawan ada nungguannya
ini nungguannya ada nungguannya
Ya, kemudian ada.
Izin.
Prinsip misalnya ada.
Izin penggunaan untuk tata ruang dan sebagainya.
Ini yang harus disederhanakan. Jadi.
Instrumen perizinan lah yang harus disederhanakan.
Bukan menghilangkan IMB.
Instrumen apa sih sebenarnya?
Yang bikin sulit, Pak Bima?
Sehingga kemudian kan.
Keluhan dari para investor ini kan.
Surat menyurat yang rumit dan.
Beberapa pintu begitu.
Tahapan dan pintu terlalu banyak.
Nomenklatur istilahnya terlalu banyak.
Sehingga ya sederhanakan saja.
Kan seperti saya bilang tadi ada KLHS gitu ya.
Dan lain-lain. Nah, itu yang menurut saya.
Harus betul disederhanakan.
Saya khawatir kalau semuanya berbasis RDTR.
Sekarang ini di berbagai kota.
Sering terjadi persoalan.
Tetapi belum ada IMB-nya.
Kan nggak bisa seperti itu. Terus.
Tapi substansinya adalah.
Kita memerlukan investasi.
Tapi kan tidak semua dikorbankan.
Demi investasi. Ada yang juga.
Harus menjadi atensi kita bersama, yaitu.
Pembangunan yang berkelanjutan, yang berwawasan lingkungan.
Kita berurusan bukan hanya.
Dengan hari ini loh. Kita berhadapan.
Dengan generasi masa depan.
Di Indonesia kan bukan hanya kita sekarang.
Tapi generasi mendatang juga.
Ini harus jadi atensi kita semua.
Artinya memang ini.
Bukan menjadi karpet merah begitu ya.
Tapi ya ada proses administrasi.
Dan juga syarat dan nomenklatur.
Yang harus disederhanakan sehingga.
Kemudian ini juga semua pihak.
Tidak dirugikan khususnya dampak ekologis begitu ya.
Ya, harus disederhanakan.
Dan saya lihat sekarang Kementerian ATR.
Sudah melangkah dengan sangat baik.
Kemarin saya hadir juga di diskusinya.
Dan kemudian ada.
Pertemuan lanjutan untuk mematangkan.
Oleh teman-teman dari Walhi.
Teman teman dari Ikatan Asosiasi Perencanaan.
Gitu ya. Nah, ini saya kira bagus lah ya.
Ke depannya saya optimis.
Akan ada satu rumusan yang lebih sederhana lah.
Oke, oke, baik, baik.
Terima kasih Pak Bima Arya.
Wali Kota Bogor yang sudah menyempatkan.
Untuk berdiskusi malam ini.
Terima kasih untuk ini Anda, perspektif Anda.
Kita juga akan mengkonfirmasi bagaimana kemudian.
Parlemen begitu ataupun juga proses legislasi.
Yang nanti juga rencananya di Januari ya.
Akan masuk ke parlemen untuk dibahas secara keseluruhan.
Ada Heru Sujatmoko, nanti anggota Komisi 2 DPR.
Dari fraksi PDI Perjuangan.
Tapi kita akan konfirmasi tentang ini usai jeda.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Kita kembali di diskusi kita malam ini.
Tadi kita sudah membahas bagaimana kemudian.
Konsekuensi dari AMDAL ini kalau kemudian ini dihapus.
Dan pro kontra masih terus bergulir.
Sebelum saya ke Mas Dodo lagi.
Saya ingin kasih lihat dulu, ini ada kutipan.
Pernyataan dari Pak Menteri Sofian Jalil yang mengatakan.
Bahwa banyak sekali komplain tentang IMB ngurusnya lama.
Berbelit-belit, biayanya mahal, dan setelah dapat tidak di-enforce.
Dilanggar sehingga ada yang melesetin IMB menjadi izin melanggar.
Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Yang kedua ini alternatif pertama adalah kalau sudah tata ruang.
IMB tidak perlu, persyaratannya ketat sekali.
Persyaratan itu ditambah dengan pengawasan yang ketat.
Kalau enggak, misal nggak benar bongkar.
Kalau melanggar bongkar. Nah.
Bagaimana Anda tersenyum begitu membaca ini?
Ada yang kontradiktif ya dari penggalan kalimat pertama dengan berikutnya.
Pertama adalah yang tadi sebelumnya ya.
Bahwa sebenarnya satu bicara IMB yang itu spesifik bangunan.
Yang satu bicara tata ruang, itu masih bicara ruang.
Jadi masih bicara skala wilayah.
Jadi itu nggak bisa dua hal yang sangat.
Berbeda ya? Berbeda.
Mau dikomparasi itu nggak bisa juga.
Nah, ini alternatif kedua, IMB tetap tapi dipermudah.
Kalau dulu ngurusnya 3 bulan, 4 bulan dipercepat.
Ngurusnya orang datang ngurus izin, tapi persyaratannya dia harus.
Teken kontrak kemudian diikutin pengawasan yang ketat.
Dan harus kita tambah inspektur.
Nah, ini pengawasannya yang diperketat.
Tapi kemudian izinnya ini akan dipangkas mungkin.
Persyaratan-persyaratan yang tadi kita bahas bagaimana?
Ini sebenarnya kalau dibaca secara umum seperti ini ya mungkin ini oke.
Tapi kan permasalahannya adalah.
Sebenarnya apa sih persyaratan-persyaratan yang memang itu mau dihapus?
Nah, itu dia pertanyaan itu.
Itu yang memang harus disampaikan kepada publik.
Jadi bukan, kalau saya sih ukurannya bukan hanya 3 bulan atau 4 bulan.
Tapi sebenarnya apa yang caranya mau seperti apa?
Terus persyaratan apa yang memang mau diperketat itu.
Dan bagaimana cara mengawasinya, itu sih sebenarnya yang perlu disampaikan.
Supaya kita bisa nguji juga publik ini.
Oke, berarti memang harus lebih spesifik begitu ya sebelum ini.
Didudukan di mana AMDALnya, di mana IMB-nya.
Dan apa nomenklatur yang harus dirubah.
Dengan Pak Heru sudah tersambung.
Anggota Komisi 2 DPR fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam Pak Heru.
Selamat malam. Assalamualaikum.
Pak Heru, tadi kita sudah ngobrol banyak soal bagaimana kemudian konsekuensi.
Jika AMDAL atau IMB ini dihapuskan.
Wali Kota Bogor tadi sudah menjawab bahwa ini akan berbahaya begitu.
Kalau ini nanti dihapuskan diganti dengan instrumen baru.
Dan Mas Dodo juga bilang.
Kalau dari Komisi 2 bagaimana?
Walaupun belum ini legislasi, apa kemudian perspektif Anda tentang ini?
Begini, kebetulan saya ketika masih wakil gubernur Jawa Tengah.
Itu ditugasi menjadi ketua task force untuk percepatan investasi di Jawa Tengah.
Kalau bicara IMB itu relatif lebih sederhana.
Yang penting di situ ketika investasi mau membangun sesuatu.
Maka kemudian IMB itu didasarkan pada tata ruang.
Asal tata ruangnya declare, itu cepat lambatnya IMB tergantung daerah masing-masing itu.
Iya, kepala daerah bisa turun tangan lah supaya itu lebih cepat.
Tapi yang tidak sederhana memang yang kaitannya dengan analisis.

Kenyataan di lapangan, sepengetahuan saya waktu itu memang prosesnya lama sekali.
Ya, seberapa lama sih Pak Heru sebenarnya?
Iya, ketika saya kejar kepada kantor perizinan di kabupaten kota.
Masuk di provinsi itu ternyata ada keterkaitan, bahkan saya menyebut ketergantungan dengan konsultan AMDAL itu.
Itu prosesnya lama sekali.
Nah, saya pernah kebetulan ketemu dengan asosiasi.

Saya sampaikan itu.
Tapi memang selama waktu itu saya belum merasakan ada perubahan yang signifikan.
Jadi tetap masih lama itu ya.
Terlalu lama malah saya katakan.
Dan itu kepala daerah tidak bisa berbuat banyak kalau yang AMDAL itu.
Tapi kan kalau kemudian ini juga tidak sejalan dengan apa yang disampaikan oleh pemerintah, Presiden Jokowi.
Waktu itu tegas sekali mengatakan bahwa salah satu hal yang sangat menghambat investasi adalah proses yang berbelit-belit seperti ini.
Ini lebih kepada syaratnya atau waktunya yang terlalu lama atau apa sebenarnya instrumennya, Pak Heru?
Samping syaratnya, waktunya gitu loh.
Nah, kalau Pemda kan tahunya ada AMDAL. Ya.
Nah, itu ternyata yang ngerjakan kan konsultan itu.
Jadi yang kita biasanya nggak tahu persis ini gimana sampai terbitnya rekomendasi itu.
Sehingga ini memang perlu diselesaikan bersama ini dengan kawan-kawan di Asosiasi Konsultan AMDAL itu.
Yang tentunya ini pemerintah harus bisa ya.
Mulai dari pusat sampai ke daerah.
Bupati tidak berani melanggar begitu saja. Ya.
Nah, oleh karena itu ini kebijakan pusat juga perlu ada apa konkretnya gimana gitu loh. Ya.
Supaya kepala daerah ketika mengeluarkan kebijakan percepatan dalam hal AMDAL ini,
Juga ada pedomannya yang tidak menjadi riskan bagi kepala daerah gitu.
Berarti memang Anda tidak memungkiri begitu.
Kalau kemudian ada pihak pihak tertentu yang mempersulit dan membuat ini menjadi lama begitu.
Mungkin saya tidak mengatakan mempersulit, tapi kenyataannya lama itu.
Terlalu lama menurut saya.
Bagaimana mau cepat kalau itu jadi lama gitu.
Padahal itu menjadi salah satu persyaratan gitu loh.
Pak Heru kan syaratnya ada banyak tuh.
Terus juga apa namanya?
Yang harus pihak-pihak yang harus melegalisasi semua persyaratan itu juga panjang.
Di mana menurut Anda yang paling riskan begitu?
Sehingga kemudian ini membuat sulit.
Kalau yang di luar AMDAL ya.
Itu saya pikir bisa diatasi.
Tinggal keberanian dan komitmen para kepala daerah.
Walaupun memang IMB juga di muka saya utarakan.
Itu tergantung rencana detail tata ruangnya.
Yang tata ruang itu sekarang umumnya daerah-daerah kan sedang melakukan revisi ya.
Perda Tata Ruang.
Yang prosesnya juga melibatkan pusat.
Termasuk Kementerian Agraria itu.
Pertanahan dan tata agraria itu.
Oke, Pak Heru.
Saya ke Mas Dodo dulu.
Mas Dodo, kalau kemudian apa namanya ada perlu langkah strategis walaupun kemudian belum clear begitu regulasinya.
Bagaimana Anda membaca ini?
Apa yang perlu disikapi begitu dengan.
Kalau saya sih tadi juga mendengar statementnya Pak Heru.
Juga tadi dari Pak Bima sebelumnya.
Memang sebenarnya sudah fix kan.
Bahwa secara instrumen memang AMDAL ini kita butuhkan.
Dan memang permasalahannya justru di prosesnya gitu.
Nah, makanya kalau memang ada permasalahan dengan proses, ya udah proses yang kita dudukkan sekarang.
Di mana yang lamanya dianggap situ.
Kalau saya sih dari beberapa diskusi dengan banyak penyusun AMDAL.
Sebenarnya pertama tama ya ada permasalahan dengan data itu sendiri.
Perusahaan itu kalau misalnya mau investasi, perusahaan yang baik pasti dia punya FS.
Studi kelayakan itu bisa menjadi sebuah data yang cukup untuk penyusunan AMDAL.
Kalau itu ada, konsultan juga kompeten.
Anda tuh cepat sebenarnya penyusunannya.
Tapi kan yang jadi masalah kan adalah data juga nggak punya pemerintah daerah.
Saya ada beberapa daerah lah yang cukup sulit menyediakan data baseline.
Jadi ketika mau menyusun ya cari data dulu, nyusun lagi gitu kan.
Prosesnya jadi lebih lama, itu pertama.
Yang kedua adalah memang pemerintah harus punya satu strategi.
Kasih batasan misalnya untuk jenis usaha tertentu dengan skala seperti apa.
Ya berapa lama menyusun AMDAL.
Sultan juga akan punya batasan seperti itu.
Kan ada omnibus law itu yang akan diterbitkan.
Ini juga sebenarnya saya juga agak kebingungan karena omnibus itu juga muncul sebagai sebuah ide.
Tapi kita juga belum tahu sebenarnya nanti peraturan yang mau disederhanakan apa apa saja.
Nah, itu dia.
Jadi kalau saya sih pertama-tama kalau kita mau bicara masalah ini.
AMDAL sebagai instrumen itu harus tetap ada.
Karena itu sudah berlaku secara global dan saya pikir kita butuh itu semua.
Yang kedua adalah.
Harus didudukkan juga bahwa rencana detail tata ruang RDTR itu akan sangat sulit menggantikan AMDAL.
Karena kalau kita lihat sebenarnya ke PP 27 2012 tentang izin lingkungan.
EDTR dianggap dapat menggantikan AMDAL karena bisa sampai memprediksi dampak.
Nah, permasalahannya adalah sekarang kita mana sih RDTR di Indonesia yang bisa sampai kepada dampak?
Sementara AMDAL itu bicara proyek.
Dan yang paling lebih ribet lagi adalah.
AMDAL itu kan sekarang dibuat oleh pemrakarsa.
Bayangkan kalau RDTR nanti mau disusun.
Itu yang menyusun adalah pemerintah kabupaten kota.
Dan pemerintah pusat lah pasti koordinasi semua.
kita sekarang baru punya empat puluh
Jadi daripada menghapus ini barang.
Sementara tiba-tiba RDTR juga instrumennya belum selesai.
Itu nanti mau seperti apa?
Nggak ada yang kuat nih pegangannya.
Kita sama sekali nggak punya acuan yang jelas.
Dan jangan lupa RDTR itu basisnya adalah daya dukung daya tampung lingkungan.
Sampai sekarang kita belum punya data mengenai daya dukung daya tampung lingkungan.
Jadi siapkan daya dukung daya tampung lingkungannya.
Untuk seluruh kabupaten kota di Indonesia.
Baru bisa jalan. Nah.
Itu mau berapa tahun?
Saya pikir nanti seperiode Pak Jokowi juga belum tentu selesai ini semua gitu.
Jadi jangan dihapus dulu lah AMDAL.
Gimana Pak Heru menjawab ini?
Jangan dihapus dulu, Pak.
Karena memang tidak punya kekuatan atau pegangan yang cukup kuat untuk masing-masing kebijakan yang ada saat ini.
Ya begini, kalau mau dihapus ya presiden harus perintahkan kepada kepala daerah.
Jadi kepala daerah punya cantolan hukumnya gitu loh.
Apa pun bentuknya itu.
Apa perpres, apa kepres, apa apalah, ada instruksi.
Kalau enggak ya takutlah kepala daerah ya.
Itu secara pemerintahan.
Sekarang secara substansi kepentingannya.
Ya, kalau memang rencana detail tata ruang apa betul sudah bisa menggantikan AMDAL, ya saya tidak tahu persis lah.
Saya bukan teknisi tentang itu ya.
Tapi yang saya rasakan ketika saya di daerah memang bagaimana ini bisa menjadi lebih cepat gitu loh.
Kalau bagaimana kita mau investasi cepat kalau ada persyaratan yang jadi lama sekali gitu loh.
Saya sedikit kalau boleh nambahkan.
Jadi begini, kalau seandainya kita mau mewacanakan RDTR, Rencana Tata Ruang, itu kan nanti akan terdiri dari zonasi-zonasi.
Katakanlah misalnya ada zona industri, zona pemukiman, zona campuran.
Kalau dia ingin menggantikan AMDAL, maka harus sangat spesifik masing-masing zona itu.
Berapa beban lingkungan? Oke.
Mas Dodo ditahan dulu.
Kita bahas seberapa spesifik kemudian zonasi itu dengan RDTR.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Mas Dodo dan juga Pak Heru.
Kita masih tersambung.
Dan kita hari ini juga mengundang dari Kementerian Agraria dan Tata Ruang.
Tapi sampai saat ini memang belum terkonfirmasi untuk ikut berdiskusi dengan kita malam ini.
Tapi kita masih terus coba untuk menghubungi.
Ada konsekuensi zonasi yang juga harus diterapkan.
Dan bagaimana kemudian ini juga tidak.
Begitu kuat dengan aspek-aspek hukum yang akan berlaku nanti.
Bagaimana ini menjelaskannya?
Ya, poin pertama adalah seperti ini.
Kalau kita mengacu kepada PP.
Dan sebenarnya intinya adalah ketika AMDAL itu nanti digantikan dengan RDTR.
Maka bukan cuma EDTR saja yang sebenarnya ada.
Tapi RDTR dan pelaku usaha juga harus membuat UKL UPL namanya.
Jadi tetap ada instrumen yang nggak cuma satu.
Juga tetap ada yang dia perlu buat dokumennya.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah sekarang kita kalau bicara, saya akan kasih ilustrasi seperti meja ini saja lah gitu kan.
Kalau misalnya ini adalah sebuah ruang, sebuah wilayah.
Kalau sekarang ini ketika dengan ada AMDAL.
Maka pelaku usaha itu kan masing-masing pemrakarsa ya kita sebutnya ya.
Dia bikin AMDAL untuk usaha-usaha yang ada dalam wilayah ini.
Kalau diganti dengan RDTR, maka beban itu pindah sebenarnya ke pemerintah.
Pemerintah akan menyiapkan untuk wilayah ini seperti apa EDTR-nya.
Dan dibagi menjadi zona-zona.
Jadi ada zona pemukiman, misalnya ada zona industri, ada zona campuran, dan lain-lainnya.
Masing-masing zona itu harus spesifik.
Ada berapa industri misalnya dalam zona industri.
Itu mengacu kepada daya dukung daya tampung lingkungan.
Jadi bisa dibayangkan ketika kita mengatur ruang ini.
Maka harus jelas seberapa ada industri dalam zona industri.
Dan nggak boleh lebih, akan berapa buangan limbahnya seperti itu.
Akan ada berapa pemukiman.
Ketika bicara zona campuran, mix zone, apa yang dicampur gitu misalnya.
Antara industri kah?
Atau pemukiman dengan apa namanya dengan yang lainnya kah?
Perhotelan atau seperti apa.
Nah, yang jadi persoalan adalah ketika saya coba membayangkan ilustrasi ini.
Saya nggak gitu yakin akhirnya pemerintah nanti akan sanggup mengerjakannya.
Karena terlalu banyak.
Terlalu banyak, terlalu detail dan.
Dan rigid sekali ya.
Dan sampai sekarang kalau saya sih bilang seperti ini.
Oke, mau wacana penghapusan AMDAL dengan RDTR, oke tunjukkan seperti apa peta jalannya.
Mau seperti apa cara kerjanya gitu.
Nah, itu kan nggak bisa keluar dari pemerintah.
Oke, peraturan memperbolehkan diganti dengan RDTR.
Iya, tapi ketika itu digantikan, bisa dibayangkan bebannya itu akan pindah ke pemerintah dan pemerintah daerah untuk menyusun itu semua.
Dan saya yakin juga itu tadi ketika bicara zonasi dengan yang sangat spesifik spesifik itu.
PR-nya pertama itu sangat spesifik.
Kedua, kita belum punya dukungan daya tampung.
Jadi ujung-ujungnya tetap akan seperti ini juga gitu.
Jadi saya pikir menggantikan AMDAL dengan sebuah instrumen yang masih belum kita bisa uji secara implementatif ya.
Karena kalau secara teori itu boleh-boleh saja.
Boleh-boleh saja, tapi secara implementatif mau seperti apa?
Karena kita kan kalau bicara sekarang Indonesia, nggak semua wilayah kan sebenarnya ruangnya atau sangat teratur seperti itu.
Pak Heru, bagaimana kemudian menyederhanakan ini, Pak?
Ini sulit sekali rasanya.
Anda yang dulu pernah jadi tim task force dan juga memimpin sebuah daerah.
Dengan investasi investasi yang masuk ke daerah Anda, bagaimana kemudian ini?
Ada jalan keluarnya nanti kalau kemudian ini dilegislasi di DPR?
Saya pikir begini.
Mungkin ungkapan saya praktis saja. Ya.
Kalau memang itu mau dihapus namanya AMDAL ya.
Kalau EMB saya kira bisa lah ya.
Meskipun mungkin perlu dikonkretkan nanti harus bagaimana ya.
Tapi kalau namanya AMDAL.
Kalau mau dihapus memang ya kepala daerah perlu ada perintah itu.
Ada payung hukumnya lah ya.
Kalau enggak, kepala daerah enggak berani itu.
Tapi kalau memang masih tetap diadakan, ya pemerintah tentu harus berusaha gimana ini supaya bisa lebih cepat gitu loh.
Analisis dampak lingkungan itu.
Sehingga tidak menghambat untuk yang lain gitu loh.
Rekomendasi Anda apa, Pak Heru, yang paling logis begitu?
Saya kira begitu ya.
Saya pertimbangan praktis di lapangan aja.
Karena bukan hanya pengusaha mungkin yang merasa jadi lama-lama banget.
Justru kami pun di Pemda waktu itu juga, aduh gimana ini kalau AMDALnya belum ada gitu.
Sementara nunggunya lama gitu loh.
Artinya ini masih perlu dikaji lebih lanjut begitu, tidak kemudian hanya dilemparkan begitu saja. dikaji, Pemerintah ya.
Wacananya? Harus cepat juga gitu loh.
Dikomunikasikan dengan para pemangku kepentingan.
Ya, saya kira begitu kuncinya.
Ya, karena kita kan mau cepat.
Jadi kan prosesnya ini harus cepat juga gitu loh kalau mau mengubah ini. Oke.
Berarti memang harus butuh proses yang cepat agar semua apa tadi keinginan investasi ini juga bisa diwujudkan dengan cepat begitu ya.
Tidak ada lagi investor yang lari.
Kebijakannya kan maunya cepat.
Jadi proses pembuatan kebijakannya juga harus cepat gitu loh. Ya. Oke.
Mendorong ini supaya cepat, apa langkah awal?
langkah pertama yang harus diikuti
Kalau saya sih sebenarnya begini.
Pertama-tama memang kita harus pahami bahwa AMDAL itu adalah sebuah kajian.
Jadi bayangkan saja kita mau bikin skripsi, bikin tesis gitu.
Itulah AMDAL seperti itu.
Jadi memang prosesnya itu tidak bisa hitungan hari kalau bikin AMDAL.
Bikin proposal penelitiannya itu seperti apa gitu, analisa-analisis sampai kepada kesimpulan dan bagaimana cara mengelola dampak.
Metode awalnya.
Iya, itu kan bisa kita bayangkan kan seperti itu.
Jadi cuman bagi saya adalah proses itu kan bisa cepat.
Kita nyusun skripsi, tesis bisa cepat.
Selama kita punya data yang cukup dan kita fokus gitu kan.
Nah, itulah sebenarnya cara berpikir yang harus kita bangun.
Jadi pertama-tama adalah data disiapkan tentunya.
Data baik itu oleh pemrakarsa, oleh perusahaan.
Dan pemerintah-pemerintah daerah kalau memang mau membantu ya siapkan data.
Karena data ini juga akan berguna nanti sebenarnya untuk si para penyusun AMDAL.
Yang kedua, harus kita pastikan juga bahwa AMDAL ini kan bukan semacam dokumen legitimasi untuk proyek gitu.
AMDAL itu analisis dampak.
Jadi kalau memang dia layak lingkungan, ya izinnya diterbitkan.
Kalau tidak layak ya tidak diterbitkan.
Jadi memang saya harus dudukan masalah ini.
Jadi tidak bisa AMDAL itu dianggap.
Oke, cepat 20 hari gitu misalnya kan.
Itu impossible sekali 30 hari tiba-tiba harus keluar izin gitu.
Nah, itu memang nggak bisa seperti itu.
Kalau memang situasi lingkungan tidak memungkinkan untuk diberikan izin usaha atau diberikan beban gitu kan.
Jadi ngapain kita terbitkan AMDAL gitu.
Atau izin lingkungan.
Mohon maaf ya, kenapa ngapain kita katakan itu layak lingkungan seperti itu.
Jadi artinya AMDAL itu pasti masalah data, lagi-lagi masalah data.
Kalau dicek ke lapangan misalnya, nanti pemerintah itu perlu cek ke lapangan. Masalah.
Masalah sebenarnya ada di mana sih gitu.
Ini kita harus sama-sama cari tahu.
Misalnya konsultan penilai AMDAL itu jumlahnya cukup nggak sih untuk keperluan investasi kita yang ada saat ini?
Kalau misalnya dari beberapa data kan cukup banyak konsultan penilai AMDAL yang dalam setahun itu menangani lebih dari 10 gitu.
Yang kayak gini yang perlu dibereskan gitu.
Nah, kalau begitu terus Komisi Penilai AMDAL.
Komisi Pemilihan AMDAL itu sekarang banyak yang ahli-ahli dalam situ.
Jadi kan AMDAL begitu disusun akan dinilai.
Oke. Nah.
Komisi Penilai AMDAL ini banyak juga dari unsur-unsur, mohon maaf sebenarnya, unsur-unsur SKPD yang memang belum begitu punya pengalaman sebenarnya dalam penyusunan AMDAL atau penilaian AMDAL.
Sehingga bolak-baliknya itu yang lama gitu.
Nah, itu masalah-masalah kayak gini tuh yang perlu untuk dideteksi.
Dipetakan dulu ya.
Diberitakan kembali begitu ya.
Jadi bagi saya sih ketika kita dapatkan masalahnya, bisa rumuskan strateginya seperti apa.
AMDAL itu justru akan baik bagi semua gitu.
Baik bagi masyarakat, baik bagi pelaku usaha dan juga pemerintah.
Pak Heru terakhir, berapa lama butuh pemetaan ini Pak yang tadi disampaikan oleh Mas Dodo?
Apa akan lama?
Butuh waktu lagi dengan segala aspek dan halangan halangan yang tadi disampaikan.
SDM juga terbatas dan juga regulasi yang juga masih belum jelas.
Ini kan ibaratnya benang kusut lah ya.
Benang kusut yang.
Kalau diurai.
Kok ternyata juga tidak gampang itu loh.
Nah, tinggal mau dipotong apa gimana ini gitu loh.
Saya kira memang dengan segala plus minusnya ya memang harus ada keberanian gitu loh. Ya.
Tapi memang di sisi lain tentu kan kita tidak berarti akan sembrono terhadap lingkungan.
Mestinya kan seperti itu.
Jadi saya tetap menyarankan.
Ini memang perlu konsentrasi berbagai kepentingan.
Cobalah duduk bareng ini.
Akhirnya eksekusi oleh pemerintah lah itu.
Terutama pemerintah pusat.
Ini kan menyangkut skala nasional ini. Ya.
Oke, berarti memang masih ada saluran yang belum lancar begitu Mas Dedo ya.
Kalau saya sih pertama-tama konkret saja.
Jadi wacana-wacana yang timbul-timbul seperti ini memang sebaiknya mulai dikurangin ya.
Harusnya memang ide-ide ini kan kalau dalam bernegara gitu menjalankan pemerintahan didukung juga dengan data yang kuat gitu.
Jadi publik sekarang kebingungan, tiba-tiba muncul wacana AMDAL dengan RDTR.
Tapi sementara belum tahu juga RDTR-nya mau seperti apa gitu.
Pertama-tama menurut saya wacananya juga perlu ditarik.
Oleh menteri dan wakil menteri ATR.
Bahwa ya sebenarnya mereka juga mungkin belum punya strategi dan RDTR seperti apa yang diinginkan.
Sebenarnya ketika bicara AMDAL ini kan sebenarnya domainnya banyaknya di Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Jadi saya juga agak bingung tiba-tiba bicara AMDAL penghapusan ini Menteri ATR sama Wamen ngambil ya.
Kalau dalam bahasa saya ya.
karena ada sesuatu yang sebenarnya adanya di kementerian lingkungan hidup dan kehutanan
Ajak bicara itu Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Karena saya pikir agak menyedihkan kalau kita menghapuskan AMDAL di tengah sebenarnya negara-negara lain itu juga banyak belajar kok bagaimana menyusun AMDAL yang baik dari Indonesia sebenarnya.
Penyelamatan lingkungan juga sedang gencar.
Dan impossible kalau kita bilang bahwa Indonesia tuh punya komitmen yang tinggi pemerintah ya terhadap lingkungan hidup kalau emang kita menghapus AMDAL.
Itu akan menjadi sebuah hal yang saya pikir kita nggak bisa bayangkan lah gitu.
Jadi jangan hapuskan AMDALnya, perkuat justru AMDALnya sebagai sebuah instrumen, tapi proses yang berbelit-belit atau mungkin masalah-masalah dengan manusia, dengan stakeholders yang banyak bermain di situ, pungli dan integritas itu yang dibereskan.
itu yang harus diinginkan
Mafianya dibereskan semua gitu.
Jadi penyelesaiannya dengan dua instrumen yang berbeda dan dua fokus yang berbeda, bahwa kemudian persoalan AMDAL adalah persoalan lain yang memang bagaimanapun aspek lingkungan ini harus tetap terjaga.
Tidak bisa dibiarkan begitu saja, dan instrumen dan juga nomenklatur yang sulit tadi juga menjadi tugas dari pemerintah untuk kemudian ini dipangkas seringkas mungkin agar kemudian tujuannya investasi dan memuluskan investasi ini juga bisa.
Bisa sejalan begitu ya, Mas Dedo ya.
Pak Heru, siap legislasi nanti Pak ya?
Kalau kemudian ini masuk ke DPR ya?
Ya, ini pekerjaan besar.
Oke, baik. Terima kasih Pak Heru Sudjatmoko, anggota Komisi 2 DPR fraksi PDI Perjuangan, dan juga Mas Dedo, terima kasih sudah hadir. Dan tadi juga Wali Kota Bogor Bima Arya sudah bergabung dengan kita, dan sampai saat ini kita juga belum menerima konfirmasi dari
Pihak Kementerian Agraria dan Tata Ruang untuk konfirmasi mengenai topik kita malam ini. Tapi kita memang masih terus mencoba menghubungi sejak tadi, tapi sayang sekali memang program kita sudah harus diakhiri dialog kita malam ini.
Mas Dedo, terima kasih.
Satu sedikit lagi.
Kalaupun memang nanti saya tambahkan tadi karena ada menyangkut omnibus law ya.
Jadi saya juga berharap pemerintah ketika berbicara Omnibus Law itu juga jangan sampai lagi lah menghilangkan AMDAL.
Menghilangkan izin lingkungan karena sekarang aja wacananya sudah seperti ini, sudah banyak respon penolakan. Saya pikir nanti kok jadi omnibus law yang menghilangkan AMDAL juga.
Saya pikir akan jadi masalah besar lagi gitu.
oke akan timbul masalah lagi
Itu juga PR mungkin buat Pak Heru dan kawan-kawan di Komisi.
Baik, terima kasih Mas Dedo, dan dialog kita akhiri. Dan usai jeda, CNN Indonesia Prime News masih akan kembali dengan informasi satu orang tewas dan 15 orang lainnya terluka setelah sebuah minibus bermuatan rombongan guru SMP Negeri Sumber.
Baru, Jember mengalami kecelakaan di Jalan Tol Pasuruan Probolinggo.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.